Penjemputan 188 warga negara Indonesia kru kapal pesiar World Dream.
Berjalan lancar di perairan Selat Durian, Provinsi Kepulauan Riau pada Rabu siang.
Evakuasi WNI yang terdiri dari 172 laki-laki dan 16 wanita itu dilakukan oleh tim gabungan.
Dengan menggunakan kapal KRI Suharso 9.
Selanjutnya, ratusan WNI tersebut akan diobservasi di Pulau Sebaru, Kepulauan Seribu.
Kementerian Kesehatan menjamin proses observasi WNI dari kapal World Dream ini.
Serupa dengan WNI yang pulang dari Wuhan, Tiongkok.
Dan telah diobservasi di Natuna, Kepulauan Riau beberapa waktu lalu.
Kepala Pusat Krisis Kesehatan Kemenkes Budi Silvana menjelaskan,
Orang Satgas gabungan yang terdiri dari TNI, Polri, BNPB, Kemenkes.
Serta sejumlah logistik telah diberangkatkan menuju Pulau Sebaru, Kepulauan Seribu, Rabu siang.
Ya, kita ingin.
Meyakinkan bahwa teman-teman WNI ini dalam kondisi sehat.
Walaupun sehat nanti misalnya, tetap kita lakukan observasi.
Karena itu untuk meyakinkan semua warga Indonesia bahwa ini mereka ini benar-benar sehat.
Kapal KRI Soeharto 990 yang telah mengevakuasi 188 WNI kru kapal World Dream.
Diperkirakan tiba di perairan Pulau Sebaru, Kepulauan Seribu pada Jumat 28 Februari.
Tim Liputan CNN Indonesia.